Kamu nggak belajar ya?
Saya belajar kok, Pak.
Kalau belajar, kenapa jawabannya seperti itu?
Pak, ini bukan lembar jawaban saya, Pak.
Saya nggak jawab ini semua.
Bukan jawaban kamu bagaimana?
Jelas-jelas di lembar jawaban ini tertulis nama kamu.
Saya nggak ngerjain ini semua, Pak.
Pasti lebaran.
Bel.
Salah jawabannya.
Semua.
Waktunya sudah selesai.
Dan kalian kumpulkan secara estafet mulai dari belakang ke depan.
Sesuai dugaan gue. Pasti kalau ulangannya Pak Handoko selalu nyuruh ngumpulin kertas ulangan.
Dari belakang ke depan.
Hanya lu jangan begituan mulu.
Jangan-jangan Roman mau ketemu gue nih.
Bikin gue malu aja deh. Roman, ngapain ke sini?
Pasti ke sini karena mau ngobrol lagi sama gue. Oh, Roman.
Bikin gue malu aja deh.
Lo ngapain ke sini, hah?
Lo salah masuk kelas ya?
Eh, lo denger ya.
Muka lo itu gak pantas jadi orang pintar.
Jadi mendingan lo keluar sekarang.
Roman pasti mau ke gue.
Pasti dia mau ke gue nih.
Bikin penyakit aja deh.
Kalau sampai si Devon tahu gue ini sama Roman pacaran.
Eh, denger ya.
Ini belum jam istirahat.
Jadi jangan seenaknya lo.
Mending lo keluar sekarang juga.
paham dong kayaknya manggil dia
lu mau ngarah
Larang.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Surprise.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Surprise!
Selamat.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Dari.
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ngapain sih tiba-tiba di kelas gue?
Lu pikir gue mau ngajak lu pacaran?
Masa di sekolah pacaran sih, kan gak boleh.
Siapa juga yang mikir kayak gitu?
Oh ya, jadi terus gimana tadi pas ulangan?
Bella ngerjain lo lagi gak?
Karena hari ini gue lebih waspada daripada kemarin.
Gue ngecek lantai berkali-kali supaya nggak ada kertas contekan kayak kemarin.
Yaudah yuk, cepetan.
Pak Handoko udah nunggu.
Aku
Iya, silahkan duduk.
Kamu nggak belajar ya?
Saya belajar kok, Pak.
Kalau belajar, kenapa jawabannya seperti itu?
Pak, ini bukan lembar jawaban saya, Pak.
Saya nggak jawab ini semua.
Bukan jawaban kamu bagaimana?
Jelas-jelas di lembar jawaban ini tertulis nama kamu.
Saya nggak ngerjain ini semua, Pak.
Pasti lebaran.
Dan perlu kamu tahu.
Setelah Bapak koreksi, ternyata lembar jawaban kamu nilainya 3.
Pak, kasih saya kesempatan ya.
Kasih saya remedial, Pak.
Bapak kasih kamu kesempatan.
Setelah jam sekolah selesai.
Kamu tidak boleh pulang.
Kamu harus merangkum jenis-jenis puisi.
Dan kamu harus buat 10 puisi dengan tema apa pun.
Referensinya dapat kamu lihat di perpustakaan.
Kumpulkan sore ini juga.
Karena setelah itu Bapak mau merekap nilai.